Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Anda bingung di hari Sabtu ini mau menghabiskan liburan bersama keluarga ke mana?
Ini ada Pesta Rakyat Kampung Rindu Budaya yang diadakan di Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Yang bisa menjadi pilihan.
Berbagai hiburan dan juga bazar khas Betawi bisa Anda nikmati di acara ini.
Suasana kental budaya Betawi sudah terasa dari depan pasar rakyat ini.
Pasar rakyat ini juga dimeriahkan oleh bazar makanan seperti dodol Betawi,
Kerak telur, minuman, serta juga pakaian.
Nantinya berbagai hiburan dan penampilan khas Betawi seperti lomba Abang None Cilik.
Lomba tumpeng nasi uduk, panggung musik Betawi, dan juga lenong yang akan dimainkan oleh para legenda Betawi.
Seperti malih dan bolot akan menambah kemeriahan pasar rakyat ini.
Acara yang diselenggarakan dari 14 hingga 15 Juli 2018 ini digagas oleh para pemuda Karang Taruna RW 04 Pondok Pinang.
Untuk memeriahkan ulang tahun.
Jakarta yang jatuh pada 22 Juni lalu dan sebagai obat rindu untuk Anda yang kangen dengan berbagai budaya Betawi.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nova Nayantaka di Kebayoran Lama, Jakarta.
Naya, selamat siang. Gimana kemeriahan dan apa saja kegiatan yang digelar di Pasar Rakyat Kampung Rindu Budaya di sana?
Ya, selamat siang Hanum, benar sekali.
Memang jika Anda bosan dengan liburan yang itu-itu saja atau pergi ke mall atau keluar kota,
Saya akan berikan tunjukkan Anda liburan yang beredukasi atau melihat budaya khas Betawi begitu.
Bisa dilihat di belakang saya memang cukup ramai sekali karena di pasar rakyat ini.
Di pasar rakyat yang diadakan di Pondok Pinang Kebayoran Lama ini.
Diadakan dari pagi tadi saja sudah terlihat ramai, dari depan gerbangnya saja sudah kental budaya Betawi.
Dan seperti dilihat di belakang saya ini juga pedagang-pedagang khas Betawi telah
Memeriahkan festival atau pasar rakyat budaya Rindu Betawi.
Dan saya akan tanyakan kepada para pembeli yang melihat, saya lihat banyak sekali juga bawa anak yang datang ke sini.
Halo Ibu, selamat siang.
Ibu ini kenapa tertarik nih Bu datang ke sini? Ini bu anak-anak juga ya Bu?
Iya, ini bawa ponakan-ponakan, tertarik ke sini karena kan kesenian Betawi ya di sini ya semuanya gitu loh, Mbak.
Pembuatan dodol atau beli-beli apa aja, Bu, tadi?
Tadi beli dodol, apa ondel, ini beli ondel-ondel ya Mas ya? Iya, beli ondel-ondel, seperti itu sih Mbak.
Jadi ini jadi alternatif liburan bersama keluarga ya Bu ya?
Besok kan udah masuk sekolah ya, ini hari terakhir untuk liburan ya anak-anak ya, persiapan gitu.
Ya murah meriah merayat lah gitu.
Iya, jadi bahan edukasi buat anak-anak kan mereka juga nggak tahu ya ondel-ondel itu seperti apa gitu loh, seperti itu sih.
Oke, terima kasih, Ibu.
Atas waktunya.
Ya Hanum, tadi seperti yang Anda lihat emang Ibu
Hanum ini sendiri datang ke sini mengajak anaknya untuk memberikan edukasi pendidikan terkait budaya Betawi begitu.
Dan juga sambil jalan-jalan dan mencicipi makanan-makanan khas Betawi.
Dan di sini ada hal yang menarik, dodol Betawinya itu benar-benar khas Betawi karena bisa dilihat langsung dimasak di sini.
Dan saya akan tanyakan bagaimana cara prosesnya dan bisa dikatakan dodol ini sebagai makanan khas Betawi.
Halo, selamat siang Pak Ivan.
Pak Ivan, ini kenapa sih dodol bisa menjadi makanan khas Betawi?
Dan ini cukup ramai tadi saya lihat standnya.
Alhamdulillah ya, karena dodol ini emang buat saat ini yang live begini langka ya.
Kebanyakan udah jadi begitu.
Kita sengaja bikin begini biar anak-anak sekarang, anak-anak zaman now tahu lah istilahnya bikin dodol itu nggak segampang kayak makannya gitu ya.
Makanya kita live begini, setiap ada acara-acara budaya begini pasti kita ngadain live begini.
Ini Pak, ini berapa lama sih prosesnya? Cukup berat ya. Tadi saya juga udah coba nih Pak.
Lumayan sih berat, seperti beratnya beban hidup ya Mbak ya.
Dari awal kita proses sampai matang 8 jam, sekitar 8 jam.
Berarti nanti saya boleh cicipin, Pak?
Ya, Hanum bisa dilihat tadi memang cukup berat, kata bapaknya lebih berat dari beban hidup tapi katanya.
Terus saya juga akan coba bagaimana rasanya dodol langsung dari wajannya.
Saya akan wakilin Anda dan juga pemirsa.
Rasanya tuh beda dengan dodol yang udah dingin. Kalau dari cawannya langsung tuh rasanya lebih hangat, lebih kenyal dan berasa banget khas Betawinya.
Jadi bagi Anda yang bingung ingin menghabiskan liburan bisa datang ke sini karena acara ini diadakan dari tanggal 14 sampai 15 Juli nanti.
Karena nanti puncaknya akan dimeriahkan dengan legenda-legenda Betawi seperti Mali dan juga Bolot yang akan melenong di sini, dan juga di sini ada lomba None Abang None Cilik, dan Anda pasti bisa bayangkan betapa lucunya mereka. Kemudian juga ada lomba tumpeng nasi uduk.
Jadi memang cukup meriah dan di sini juga cukup banyak pilihan makanan.
Hanum, mungkin Anda mau ke sini dan juga pemirsa?
Aduh Naya, tadi kamu nyobain juga, kamu harus coba ngaduknya dong biar tahu beratnya beban hidup gitu ya kalau tadi kata Mas ya.
Terima kasih Naya atas laporan Anda langsung dari sana.